Gubernur DKI Jakarta Suni Tanuwijaya dan pemilik Agung Sedayu Group Sugianto Kusuma atau Aguan.
Memenuhi panggilan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Keduanya dimintai keterangan sebagai saksi dalam kasus dugaan suap pembahasan rancangan peraturan daerah.
Atau Raperda Reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Suni Tanuwijaya datang terlebih dahulu ke gedung KPK.
Pria yang dikenal sebagai orang dekat Gubernur Ahok ini tidak menanggapi satupun pertanyaan dari awak media.
Begitupun dengan Sugianto Kusuma atau Aguan yang tiba di KPK tidak lama setelah Suni.
Kedua orang yang telah masuk dalam daftar cekal KPK ini akan dimintai keterangan mengenai peran mereka.
Dalam kasus dugaan suap terkait pembahasan Raperda Reklamasi Pantai Utara Jakarta.
Berdasarkan keterangan tersangka Muhammad Sanusi, keduanya pernah berkomunikasi untuk membahas besaran kontribusi ekstra.